Dan terkait hal ini baru saja kita bahas di mana pemerintah Rusia ini mengeluarkan daftar negara-negara tidak bersahabat di tengah situasi perang dengan Ukraina.
Ada 22 negara yang masuk ke dalam daftar tersebut.
Lantas, apa yang melatar belakangi Rusia membuat daftar ini dan apa kemudian implikasinya bagi negara-negara yang masuk ke dalam daftar tadi?
Untuk membahasnya lebih lanjut, kita akan membahasnya bersama Ahmad Fahrurozi, akademisi studi Rusia Universitas Indonesia.
Halo, selamat siang Pak Fahrurrozi, apa kabar? Selamat siang, Mbak Farhan. Ya, Pak, tadi baru saja kita bahas nih Pak, ada daftar begitu ya, Rusia mengeluarkan daftar yang berisi 22 negara yang dianggap tidak bersahabat, di mana
Di dalamnya termasuk Amerika Serikat, Inggris, dan negara-negara Uni Eropa.
Menurut Pak Fahrurozi, apa kira-kira alasan yang melatar belakangi hal tersebut? Begini, jadi apa yang dilakukan Rusia dengan membuat daftar itu sebetulnya sebagai sebuah reaksi, ya, reaksi Rusia terhadap yang tadi disebutkan ya, bahwa ada serangkaian negara yang memberikan sanksi kepada Rusia sebagai negara.
Dan juga tidak hanya kepada Rusia sebagai negara, tapi juga kepada individu-individu.
Jadi ini sebagai satu semacam tindakan balik ya dari pihak Rusia.
Untuk merespons apa yang sudah dilakukan oleh negara-negara yang dia sebut sebagai negara yang tidak bersahabat atau nyedrugi gitu ya.
Rusia sebetulnya tradisi melihat negara negara lain itu dengan seperti itu sebetulnya ada.
Jadi tidak hanya sekarang, cuman kalau sekarang ini lebih ke karena respons ya dari tindakan tindakan Barat dan sekutunya.
Terkait peristiwa terakhir.
Dan terkait kalau saya baca dari berita-berita di Rusia atau pandangan-pandangan para expert di Rusia.
Mereka membagi itu kan dalam dua, ada paket satu sanksi itu setelah Crimea.
Lalu paket sanksi dua itu setelah Rusia mengakui kemerdekaan Luhansk dan Donetsk.
Jadi seperti itu.
Jadi boleh dikatakan ini sebagai satu respons.
Dari pihak Rusia atas sikap yang oleh para dari Rusia mereka menyebut sebagai Rusofobia.
Berarti tadi Bapak menyebutkan tentang paket sanksi 1 yang ini berakar dari 2014 begitu ya, Crimea.
Lalu di paket sanksi kedua yaitu Donetsk dan Luhansk.
Ini apakah negara-negara ini?
Jadi paket sanksi satu itu pengakuan Donetsk.
Rusia terhadap Donetsk dan Luhansk.
Itu kan terus perkembangan eskalasi meningkat, kemudian Rusia melakukan serangan ya ke Ukraina.
Dan itu masuk paket sanksi dua.
Nah, dari paket-paket sanksi yang ada ini, Pak,
Apakah ini memang 22 negara ini sudah memang masuk ke dalam keduanya?
Atau alasannya ini memang hanya murni sebagai reaksi?
Atau seperti apa?
Ini tidak bersahabat yang dimaksud.
Ini apa kira-kira?
Seperti apa gitu ya.
Pemerintah Rusia dari yang saya lihat ya.
Dari apa yang dibicarakan begitu di dalam di media-media ataupun dari kalangan expert itu melihat ada beberapa hal yang saya bisa catat.
Misalnya contohnya masalah banyak artis-artis, sorry, atlet-atlet Rusia, olahraga Rusia dan Belarusia itu di ban ya.
Di berbagai event internasional.
Nasional Olahraga. Terus.
Dipindahkan, kemudian kesebelasan.

Untuk bermain di kejuaraan.
Kejuaraan dunia. Kemudian bahkan.
Itu tidak diperbolehkan.
Yang namanya ada namanya federasi.
Dan yang terakhir.
Dengan dalam sistem perbankan Swiss itu.
Jadi kira-kira beberapa poin itu.
Itu dilihat oleh Rusia sebagai.
Yang tidak bersahabat.
Dan karena itu.
Dan itu berakar dari.
Rusofobia atau ketakutan.
Yang berkembang di dalam.
Kenapa ini menjadi
Patut untuk kita gali, Pak, karena
Meski ada daftar negara yang dianggap
Tidak bersahabat begitu.
Rusia ini tetap mengizinkan pemerintah
Perusahaan dan warga negaranya juga untuk menjalin.
Pertukaran utang begitu, Pak.
Dengan negara-negara yang masuk ke dalam daftar tidak bersahabat.
Jadi sebenarnya tujuan daftar ini apa?
Apakah ini bertujuan memberikan sanksi?
Sebagai reaksi begitu ya dari tindakan-tindakan yang dilakukan negara-negara ini.
Atau ada maksud lain?
Atau apakah ada kemungkinan Pak Fahrurozi
Kalau daftar ini secara tidak langsung.
Adalah sebuah ultimatum halus Rusia yang mengatakan bahwa
Quote unquote kalian nih target selanjutnya begitu. Ya.
Betul ya. Jadi yang terakhir itu ini sebagai semacam.
Kalau bahasa Rusia itu preduprezdenie gitu ya.
Atau semacam peringatan ya bahwa.
Apa yang dilakukan oleh.
Barat, oleh negara-negara yang tadi disebutkan itu.
Akan juga mendapatkan konsekuensi balik.
Gitu ya. Dan.
Para expert itu menilai perlunya.
kekanan ekonomi juga

Kepada negara-negara yang diberikan sanksi itu.
Dan diberikan kemudahan bagi negara-negara yang tidak ada dalam daftar sanksi.
Jadi yang tidak ada dalam daftar sanksi itu diberikan privilege begitu.
Tapi negara-negara yang terkena sanksi itu.
Akan mendapatkan tekanan baik secara ekonomi.
Saya mencatat tidak hanya masalah ekonomi ya.
Konsekuensi itu khususnya tentu saja ekonomi ya.
Kemudian ada proyek-proyek humanitarian.
Kemudian LSM LSM yang beroperasi di Rusia itu.
Yang ada dari negara-negara.
Yang terkena dalam daftar itu.
Itu juga di ban.
Kemudian juga ada media massa.
Jadi media massa yang
Yang berafiliasi dengan negara negara itu.
Itu juga akan diberikan.
Akan dibatasi seperti itu.

Di wilayah teritori Federasi.
jadi ini yang berkembang ya
Jadi ini yang berkembang ya dari di kalangan expert kebijakan internasional Rusia.
Berarti kan ini berangkat dari sanksi-sanksi begitu ya Pak ya.
Pembatasan-pembatasan yang dilakukan.
Di antaranya adalah ekonomi.
Dan juga bahkan tadi termasuk LSM.
Begitu juga dibatasi.
Lantas jika memang sanksi-sanksi ini
Kemudian terus berlangsung, Pak Fahrurrozi.
Terus bertambah dalam arti negara-negara yang
Tadinya tidak mengeluarkan sanksi.
Juga ikut begitu memberikan sanksi.
Apa kira-kira kemungkinan terburuk?
Yang akan dilakukan Rusia.
Terkait adanya sanksi yang nanti.
Kemungkinan akan terus bertambah.
Kalau sejauh yang saya amati itu.
Para expert sih cukup optimis ya bahwa nanti.
Pihak Barat gitu akan melunak.
Dan akan melepaskan sanksi sanksi itu.
Karena pada gilirannya sanksi-sanksi itu.
Juga akan menghantam negara negara tertentu ya.
Jadi seperti itu. Jadi.
Mereka optimis karena Rusia sendiri kan.
Sudah mengalami sanksi itu.
Tidak hanya sekarang begitu.
Tapi periode-periode sebelumnya ya kan di.
Dalam konflik-konflik sebelumnya.
Rusia sudah beberapa kali kena sanksi.
Dan Rusia melihat itu sebagai.
Semacam pelajaran-pelajaran sebelumnya.
Itu dijadikan sebagai satu.
Justru untuk menjadi imun. Gitu.
Saya kira yang saya tangkap dari.
Berarti dari pembicaraan yang
Dilakukan oleh ahli-ahli di Rusia.
Ada kemungkinan bahwa Presiden Putin
Ini akan melunak begitu ya Pak ya?
Jadi dari pihak Barat karena tekanan.
Misalnya sanksi terus kemudian kan.
Misalnya Rusia juga menggunakan.
Misalnya kebijakan politik gas ya.
Minyak bumi dan sebagainya itu juga.
Bagian dari resiprokal ya, upaya.
Resiprokal yang dilakukan oleh.
Rusia gitu. Dan para expert melihat itu.
Mereka optimis bahwa istilahnya kalau.
Sanksi itu dibalas dengan.
Tadi ya istilahnya tidak hanya sekedar.
Daftar, katakanlah daftar.
Negara-negara tidak bersahabat dan.
Itu mereka tidak hanya sekedar daftar.
Saja, tapi juga ada konsekuensinya. Dan.
Dan itu dari sisi optimisme.
Dilihat bahwa akan Barat justru akan.
Sanksinya. Demikian. Oke, berarti yang
Diprediksi akan melunak begitu adalah.
Negara-negara Barat begitu ya. Iya. Oke.
Menarik Pak, kalau kita lihat dalam daftar
Ini kita tidak melihat ada nama
Indonesia nih di dalam daftar. Kira-kira
Kenapa, Pak? Karena begini, Indonesia.
Secara historis itu memang dianggap.
Sebagai stare drug gitu. Kalau bahasa Rusia itu.
Stare drug atau sahabat lama begitu ya.
Jadi sebetulnya begini, dalam kebijakan.
Dalam kebijakan luar negeri Rusia, mereka
Itu kan kebijakan luar negeri Rusia itu.
Merupakan kelanjutan dari kebijakan.
Kebijakan di era Uni Soviet maupun pra.
Uni Soviet seperti itu. Jadi Rusia itu.
Sebagai istilahnya pewaris dari Uni.
Soviet seperti itu. Dan saya melihat dari.
Dari literatur yang saya baca itu mereka.
Memiliki semacam setiap kawasan itu ada.
Semacam track record seperti itu ya.
Dan Indonesia dilihat sebagai satu.
Negara yang justru sangat positif dalam.
Melihat Rusia begitu. Karenanya Rusia itu.
Melakukan satu feedback yang sama.
Begitu. Jadi istilahnya Rusia itu kalau
Dalam istilahnya secara peribahasa mereka.
Kami bersahabat tentu dengan orang-orang.
Yang bersahabat dengan kami gitu. Kira-kira.
Seperti itu. Oke, lalu terakhir Pak Fahrul.
Rozi, apakah ada kemungkinan nih Pak,
Ke depannya daftar negara-negara ini akan
Bertambah dan apakah Indonesia ini
Kemungkinan bisa masuk ke dalam daftar ini?
Daftar itu dinamis ya. Kalau kita lihat.
Tahun lalu itu kan cuma dua ya. Tahun
Lalu itu Ceko dan Amerika. Kenapa Ceko?
Dan Amerika itu pertama, Amerika itu.
Sudah melakukan istilahnya persona non.
Grata terhadap 10 diplomat Rusia. Ya.
Kemudian Ceko juga bahkan delapan.
Diplomat Rusia yang kemudian diusir.
Dan itu kemudian dari situ lah kemudian di.
Pada tahun lalu 2021.

Serupa sekarang itu tapi hanya terbatas.
Dan sekarang karena dari efek dari.
Peristiwa Luhan itu kan.
Istilahnya Wuhan yang merdeka, lalu itu.
Kemudian diakui oleh Rusia ya, dan.
Donetsk gitu dan eskalasi naik dan kemudian.
Rusia melakukan serangan militer ke
Ukraina, maka di situ.
Terjadi dinamika dan dinamika itu.
Kira akan bisa, akan cair ya. Maksudnya tidak.
Tidak terus negara-negara itu semua.
Menjadi katakanlah blacklist sebagai.
Tidak bersahabat, bisa naik, bisa turun.
Tergantung nanti bagaimana para petinggi.
Di Kremlin itu melihat gestur dari.
Masing-masing negara gitu. Termasuk Indonesia.
Sejauh ini apa yang dilakukan oleh
Presiden Soeharto, Presiden Jokowi sudah.
Cukup baik ya yang menyerukan.
Untuk kedua pihak untuk.
Mengambil jalan perdamaian, diplomasi, dan
Sebagainya. Artinya apa yang dilakukan.
Indonesia itu berbeda dengan negara-negara.
Lain. Ya. Demikian menurut saya. Baik, kita.
Nantikan saja karena memang situasi juga.
Masih akan terus berkembang begitu ya.
Pak, dan harapannya bahwa memang tercapai.
Resolusi perdamaian begitu ya antara
Rusia dan juga Ukraina ini. Terima kasih. Tentu saja.
Saya di dalam webinar-webinar juga.
Mengatakan bahwa upaya pertama adalah.
Upaya perdamaian yang harus dilakukan.
Karena itu penting. Indonesia bersahabat.
Dengan kedua bangsa gitu kan, kedua.
Negara. Jadi tidak ada lain, yaitu upaya.
Perdamaian itu yang paling penting. Demikian.
baik terima kasih terima kasih terima kasih
Terima kasih Bapak Ahmad Fahrurozi,
Akademisi Studi Rusia Universitas Indonesia.
Sudah bergabung hari ini bersama kami di